Farid, Pak, Farid, Pak.

Hah?
Penyidik aja. Tadi berapa pertanyaan, Pak? Hah? Berapa pertanyaan?
Selesai.
Terus.
Kenal nggak? Kalian aja kenal dengan saya kan? Kenal kan?
Kenal sama kalian. Benar kan? Nah, itu. Oke ya.
Oke.

Benar turisnya.
Ada nanti ya. Oke ya.
Makasih banyak, Pak Haji.
Assalamualaikum.
Hah?
Aja. Hah? Udah.
Saya. Kalau
ini yang paling tuh
Model. Jadi.
Benar nggak? Kalian aja.
terima kasih banyak
Hanya sama penyidik aja.
Tadi berapa pertanyaan, Pak?
tunggu maju lagi
Nggih.
No. Keep my
Cerita gimana?
Pemeriksaannya terkait apa aja, Pak?
Kita nggak ada urusan lah dengan yang gitu-gitu tuh.
Yang begitu-begitu itu nggak.
Suap itu saya nggak ngerti apa suap-suap itu.
Karena nggak biasa suap-suap itu.
Sudah dijelaskan semua ya Pak?
Nadai.
Gazal Basoleh nggak, Pak?
Sama aja untuk.
Sempurnakan aja. Ya, ya. Kenal sama Pak Gazalba Saleh nggak? Hah? Kenal sama Pak

nggak nggak kenal
semua ini nggak ada yang kenal kok
Tapi itu juga ditanya juga ya Pak Haji ya?
Kita nggak kenal.